Beranjak ke topik lain, tim Basarnas gabungan TNI Polri terus melakukan pencarian terhadap 22 korban kapal ikan.
Yang tenggelam usai dihantam gelombang tinggi di perairan Kepulauan Selayar, Sulawesi Selatan.
Korban selamat ini ditemukan di sekitar Pulau Rajuni dan Kayu Adi.
Kepulauan Selayar, Sulawesi Selatan setelah kapal terbalik pada 9 Maret lalu atau tepatnya pada Sabtu dini hari.
Sebanyak 10 orang anak buah kapal Dewi Jaya 2 yang berhasil selamat sementara ini menjalani perawatan medis.
Di Pusat Kesehatan Masyarakat lantaran kondisi fisik para korban masih lemah.
Satu di antaranya kini telah berada.
Sementara itu 22 orang masih dalam proses pencarian pihak Basarnas gabungan.
Sebelum tenggelam, kapal berlayar dari Muara Baru Penjaringan, Jakarta Utara.
Dengan tujuan perairan Lombok, Nusa Tenggara Barat pada 3 Maret hari Minggu pagi.
Namun di tengah pelayaran terjadi gelombang tinggi sehingga kapal terbalik.
Dan diduga masuk daerah perairan.
Kepulauan Selayar pada Sabtu dini hari, tanggal 9 Maret 2025.
Berdasarkan laporan tim Basarnas, kapal motor penangkap ikan Dewi Jaya 2.
Mengangkut 35 kru kapal.
Sebanyak 13 orang terdampar di perairan Selayar.
Dan 11 orang di antaranya selamat, termasuk kapten kapal.
Sementara dua orang lainnya ditemukan meninggal.
Di Pulau Jampea dan Pulau Kayu Adi Taka Bonerate.
Kami bahas soal pencarian korban kapal tenggelam di perairan Selayar, Sulawesi Selatan.
Dan saat ini sudah bergabung bersama kami kali ini Andi Sultan.
Kepala Seksi Operasi Basarnas Makassar, Sulawesi Selatan.
Terima kasih sebelumnya sudah mau berbicara bersama kami untuk kesempatan kali ini.
Gambarkan kepada kami lebih banyak soal proses pencarian hari ini.
Dan berapa banyak korban yang sudah ditemukan?
Oke, terima kasih untuk proses pencarian mulai pukul 7 pagi.
Tim SAR gabungan sudah melakukan pencarian.
Di mana memang kita berfokus di antara Pulau Jampea dan Kayuadi.
Dan juga di Rujani.
Dan alhamdulillah pada pukul 11.30 tadi.
Telah ditemukan dalam keadaan selamat atas nama Ahmad Sabecan.
Sekitar 91 kilo mil dari LKK.
Dan langsung dievakuasi ke rumah.
Ibu desa di Desa Jinato.
Dan saat ini korban kami update di jumlah korban semuanya 35 orang.
Dan dalam pencarian 21 orang.
Sebagian korban saat ini masih dilaksanakan perawatan medis.
Di Puskesmas Kayuadi.
Masih ada 21 orang yang dicari.
Tantangan apa yang sebetulnya masih dihadapi oleh tim SAR gabungan sampai dengan sekarang?
Adakah kendala cuaca atau ada faktor lain, Pak?
Ya, untuk saat ini kita kendala di cuaca.
Karena memang di Selayar ini adalah musim barat.
Yang di mana angin dan gelombang tinggi yang di perairan di sini.
Yang susah untuk kita prediksi.
Kepala Kantor SAR Makassar, Pak Mexianus.
Melakukan langsung dan tim melakukan koordinasi dengan ATC Makassar.
Untuk agar mengarahkan pesawat yang melintas di daerah kecelakaan tersebut.
Bisa memantau juga apabila ada informasi atau melihat yang dicurigai bisa melaporkan ke kami.
Oke, berpacu dengan waktu ditambah dengan cuaca yang menjadi tantangan besar di sini.
Langkah strategis apa yang kemudian dilakukan SAR?
Untuk memastikan ke 21 korban lainnya ini bisa ditemukan.
Untuk yang kita, karena di sini memang masih banyak, masih ada 21 orang.
Mudah-mudahan 21 ini segera kami temukan.
Maka dari itu kami berkoordinasi juga sama pihak pemerintah.
Untuk seperti kepala-kepala desa untuk menginstruksikan.
Menginstruksikan ke masjid atau seperti mana.
Untuk memberikan informasi kepada nelayan yang notabene-nya sebagai nelayan.
Yang sering melaksanakan operasi-operasi atau melaksanakan kegiatan-kegiatan di laut.
Seperti yang tadi yang sudah dilakukan di Desa Jinato.
Itu kepala desanya melapor ke tim bahwa telah warga saya sudah menemukan satu korban.
Mungkin dan alhamdulillah selamat seperti itu.
Untuk profiling sementara yang dilakukan tim Basarnas.
Untuk kapal Dewi Jaya 2 ini memang untuk kapal pengangkut ikan kah?
Ya, untuk kami terima dari manifestnya yang tadi itu ada 35 orang.
Memang di situ tertulis kapal jenis penangkap ikan.
Dan tindak lanjut apa lagi yang mungkin dilakukan untuk mendalami lagi kapal ini?
Sebetulnya dan fungsinya begitu untuk bisa mendalami lagi.
Ya, untuk seperti itu mungkin dari pihak Sabandar atau KNKT.
Yang akan mendalami proses-proses dari seperti apa kronologis.
Kami sebagai Basarnas HK hanya untuk melaksanakan pencarian dan pertolongan.
Untuk sementara waktu itu laporannya. Dan juga
Koordinasi juga dengan Sabandar Jampea.
Untuk juga memberitahukan kepada feri-feri kapal-kapal yang ada di sana.
Doa terbaik untuk Anda dan teman-teman tim SAR gabungan yang masih melakukan pencarian sampai dengan saat ini.
Pak Andi Sultan, terima kasih sudah berbicara bersama kami kali ini.